Bahasa Jawa dialek Tegal memiliki ciri khas dan selalu menarik.
Selain dialeknya yang berbeda dengan bahasa daerah lain,
Bahasa daerah pesisir utara barat ini juga dikenal lugas.
Dengan dialeknya yang khas inilah.
Bahasa Jawa dialek Tegal atau biasa disebut ngapak ini.
Sering dipandang kasar dan dijadikan lelucon.
Sehingga tak sedikit anak muda yang malu menggunakannya.
Menyikapi hal ini, Wali Kota Tegal berjanji.
Akan memasukkan ke dalam kurikulum pendidikan.
Namun, ia belum memastikan kapan dimulainya.
Agar ini jangan sampai punah dan juga saya berharap.
Kalau bisa nanti Dinas Pendidikan ini nanti ada pelajaran.
Ya, bahasa ini apa, dialek Tegalan ini menjadi pelajaran.
Yang nanti masuk kurikulum di sekolah ya.
Sementara itu untuk menyelamatkan aksara daerah.
Yang semakin terancam punah.
Pengelola nama domain internet Indonesia atau PANDI.
Akan terus melakukan digitalisasi aksara lisan.
Menjadi tulisan digital.
Mendigitisasi itu artinya kan baru menghadirkan.
Dari yang tadinya analog ke digital.
Nah, jadi kalau kita lihat di sana.
Masih ada 700 lagi, lebih mungkin.
Aksara kita itu yang belum dihadirkan secara digital.
Selanjutnya, ada 100 aksara bahasa daerah.
Akan didaftarkan ke Unicode.
Saat ini baru 7 aksara bahasa daerah yang sudah terdaftar di Unicode.
Yakni aksara Jawa, Bali, Arab, Pegon, Bugis, Batak, Sunda, dan Makassar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.